Saudara, istri pelaku pembunuhan perempuan dalam koper mengaku syok dan tidak percaya suaminya ditetapkan tersangka pembunuhan.
Istri pelaku pembunuhan perempuan dalam koper saat ini mengaku syok dan tidak percaya saat polisi menetapkan suaminya Ahmad Arif Nulloh menjadi tersangka.
Ia menambahkan perilaku suaminya yang gelisah saat pulang ke Palembang.
Namun saat ditanya, hanya menjawab tidak ada permasalahan apa pun.
Terkait uang yang diterima dari suaminya, ia tidak tahu menahu.
Dan terkait kasus ini semua diserahkan kepada pihak kepolisian.
Pelaku ini suami kita tuh melakukan pembunuhan. Tidak tahu sama sekali. Tidak tahu. Nah, dia kan kemarin.
Sempat balik ke rumah nih. Pernah nggak pelaku cerita ada masalah?
Terus kita ada menerima uang dari pelaku atau apa itu?
Saya tidak tahu menahu untuk urusan.
Di balik kasus pembunuhan perempuan dalam koper, terselip informasi soal salah satu motif pelaku yang membunuh karena diminta untuk menikah oleh korban.
Sementara pelaku Ahmad Arif Nullah telah mempersiapkan resepsi pernikahan dengan istrinya.
Rencana resepsi pernikahan itu pun akhirnya berantakan.
Istri Ahmad Arif Nullah mengajukan pembatalan pesta pernikahan ke pengelola gedung melalui wedding organizer 2 Mei lalu.
Usai suaminya ditangkap dalam kasus pembunuhan ini.
Pengelola gedung tempat rencana resepsi digelar mengatakan pasca kejadian itu,
Dekorasi yang tengah dipasang kembali dibongkar.
Padahal biaya sewa gedung dan lainnya sudah dilunasi minggu lalu.
Sekitar seminggu lalu pelunasan.
Nah, karena mereka itu nikah sudah di bulan Maret.
Kemudian di tanggal 5 April ini adalah resepsi di sini.
Ada pembatalan karena ada kejadian itu.
Pak, ini gedungnya sudah didekorasi untuk resepsi pelak.
Pihak keluarga menyebut istri Arif syok mengetahui suaminya menjadi tersangka kasus pembunuhan.
Dan tidak mengetahui latar belakangnya karena selama ini Arif hidup berjauhan dengan istrinya di Tangerang.
Atas nama Lista. Lista, ya, suami.
Selebihnya memang kita tidak banyak tahu menyangkut masalah info.
Ya, sebatas itulah yang kita tahu.
Dari hasil penyidikan, polisi menyebut setelah membunuh dan membuang jasad korban di Kalimalang,
Tersangka Ahmad Arif Nullah langsung mengirimkan uang ke istrinya.
Dan memesan tiket pesawat ke Palembang untuk mengurus acara resepsi pernikahan yang rencananya.
Ketika ke Palembang tersebut.
Yang sudah melakukan akad nikah.
Ini akan melangsungkan resepsi pernikahan pada tanggal 5 Mei.
Jadi kami sampaikan bahwa.
Ke Palembang itu dalam rangka salah satunya untuk.
Menghadiri resepsi yang akan dilakukan.
Polisi sudah menetapkan dua tersangka kasus pembunuhan perempuan dalam koper.
Yaitu Ahmad Arif Nullah dan adik kandungnya.
Kemudian polisi menjerat pelaku dengan pasal 338 KUHP.
Tentang pembunuhan dan ancaman pidana 15 tahun penjara.